Seorang pencuri kendaraan bermotor babak belur dihakimi massa setelah ketahuan mencuri sepeda motor di Jalan Toga, Kota Lumajang, Minggu petang.
Beruntung aksi main hakim sendiri ini dapat dilerai petugas kepolisian.
Seorang pencuri sepeda motor Minggu petang babak belur dihajar massa setelah aksinya mencuri di Jalan Toga, Kota Lumajang dipergoki pemilik motor.
Pelaku sebenarnya sudah berusaha kabur dengan cara berlari ke perkampungan dan bersembunyi di semak-semak.
Namun usaha pelaku untuk kabur gagal dan bisa ditangkap massa.
Aksi pencurian ini bermula saat korban memarkir motornya di depan tokonya di Jalan Toga.
Tak sampai satu menit, korban mendapati pelaku berusaha membawa kabur motornya.
Pelaku pun menjadi bulan-bulanan warga.
Masa yang geram terus merangsek dan berusaha menghajar.
Beruntung, polisi segera tiba di lokasi dan mengamankan tersangka.
Nur Hadi Wicaksono, Lumajang.
Kita ke berita selanjutnya.
Memasuki hari ke-6, tim SAR kembali menemukan dua jenazah korban tanah longsor Minggu petang. Total hingga
Hari ini sudah ada 6 orang yang berhasil ditemukan.
Sementara sulitnya akses menuju tanah longsor membuat pengiriman logistik melalui jalur udara.
Dua korban tanah longsor bernama Setiman, warga Nawangan, dan Tumadi, warga Arjosari.
Kembali ditemukan tim SAR Minggu siang.
Keduanya ditemukan dalam kondisi tewas di dua lokasi berbeda di sekitar tempat tinggal mereka.
Diduga saat terjadi tanah longsor, korban terlambat menghindar.
Hingga akhirnya tewas tertimbun.
Sebelumnya, tim SAR juga telah berhasil menemukan 4 korban longsor.
Dalam kondisi tewas di Desa Klesem, Kecamatan Kebon Agung.
Keempat korban ditemukan mengenaskan tertimbun material tanah longsor.
Dan dalam kondisi sudah membusuk.
Proses pencarian jenazah berlangsung dramatis.
Selain lokasi yang cukup sulit, proses evakuasi juga harus berhati-hati agar jenazah tidak hancur.
Proses pencarian juga diiringi isak tangis.
Sejumlah kerabat dan warga yang mengiringi.
Sementara, upaya pemberian bantuan masih menemui kendala.
Karena banyaknya akses tertutup material longsor.
Badan Penanggulangan Bencana Daerah terpaksa melakukan pengiriman sembako ke lokasi pengungsian.
Melalui jalur udara.
Satu unit helikopter dikerahkan ke lokasi pengungsian di Kecamatan Nawangan.
Karena lokasi ini belum dapat bantuan dan tengah terisolir dari jalur.
Catur Priambodo, Pacitan.